mas aku pergi dulu ya mas
Masa ibu-ibu udah punya anak masih doyan keluyuran?
Kamu tahu nggak?
Mama tuh khawatir banget.
Kamu gimana di luar sana.
Tapi syukurlah sekarang.
Kamu ini kembali, Vin.
Kita nggak akan pernah bisa lagi ya.
Vino sudah kembali lagi kepadamu.
Jaga cucu papa baik-baik ya.
Dan Papa juga sudah menyuruh satpam.
Untuk lebih bertanggung jawab.
Keamanan rumah ini.
Jadi kamu nggak perlu khawatir.
Makasih ya, Pa.
terima kasih star
Sarapan berdua juga. Tapi sorry Alia,
Agak cepet dikit nggak apa-apa ya, karena aku masih banyak meeting.
Tolong minta bill sekalian ya, tolong agak cepat dikit.
Ya, aku ngerti kok. Ya.
Ya, kita kan sama-sama sibuk.
Ya nggak masalah juga sih.
Yang penting setiap hari kita pasti bisa nyolong waktu untuk sarapan.
Atau makan siang bareng.
Itu aja udah bikin aku senang.
Tuh kan, jadi belepotan dibilangin.
Kamu tuh kenapa sih?
Kita kan udah resmi pacaran.
Mil, kamu kan tahu, aku tuh dari dulu tuh sayang banget sama kamu.
Dan aku harap ya kamu bisa mulai menerima semua perhatian aku.
Dulu sebelum aku mau join perusahaan papa,
Aku tuh tadinya kayak ya pengen bikin semacam bisnis kecil-kecilan lah sama temen, bisnis EO.
Ya, kok malah ngomongin bisnis sih?
Tapi tiba-tiba Papa suruh aku join perusahaan dia.
Karena Papa pengen pensiun.
Dan juga ya seharusnya sih Kak Arvino yang melanjutkan.
Tapi dan aku juga pikir Kak Diandra kayaknya nggak mungkin sanggup menangani ini semua dalam keadaan sendirian.
Jadi ya, aku join deh.
Aku juga pernah kerja di EO.
Mungkin kita bisa kerja bersama.

Sampai kapan kita
empat pokok ya
Sabar gini ya, Pak.
Kalau terus-terusan harus mikirin Julia.
Nggak tahu ada di mana.
Kita sebar orang-orang di jalan.
Kita kan ada di kota Jakarta.
Kotanya terlalu luas.
Kita pernah lapor ke kantor polisi.
Sampai sekarang nggak pernah ada kabar tentang Julie.
Dia itu kan anak Jakarta.
Dia pasti paham kalau harus jalan-jalan keliling Jakarta, Bu.
Nggak tahu kenapa ya, Pak.
Perasaan ibu kok.
Kayaknya ada sesuatu sama anak itu.
Tapi nggak tahu kenapa, Pak.
Ibu apa sih?
Kita kan baru kenal Dika kemarin.
Tapi perasaan ibu kok.
Rasanya ibu nggak asing lagi ya sama anak itu.
Ah, Ibu bisa aja.
Ibu merasa kenal dia sebelumnya, gitu?
Ibu kenal dari mana?
Ya nggak tahu deh, Pak.
Perasaan ibu aja begitu.
kesantikan lu kan
Dia ke sini kok.
Emangnya kenapa, Nu?
Iya, kalau kamu lagi nggak sibuk, nanti malam aku mau ajak kamu makan malam.
Ya itu kalau kamu nggak keberatan sih.
Duh, gimana ya?
Oh, Vino diajak aja. Jadi kita makan bertiga.
Janganlah, Nu. Kasian masih kecil diajak jalan keluar malam.
Gini aja, nanti Vino aku titipin ke Bibi aja supaya dijagain.
Jadi kamu mau nih?
Iya, aku tahu kok. Pasti kamu nggak bisa lama-lama jauh dari Vino kan?
Kamu tenang aja ya.
Ya udah, aku ke dalam dulu ya ganti baju.
Dia.
Oh, manggilnya masih aja deh pakai kakak.
Sebut nama aja lagi, nggak apa-apa kok.
Tapi kan Kak Diandra temannya Kak Alia.
Memangnya aku kelihatan tua banget ya?
Sampai kamu nggak tega manggil aku tanpa embel-embel Kak.
Selamat sore, Tante.
Aku mau ajak Mita untuk jalan keluar sebentar, boleh ya, Tante?
Mita, aduh bukan apa-apa loh Wisnu.
Vino tuh agak rewel sekali kalau ditinggal sama ibunya.
Tahu kan, Vino itu kan dekat sekali sama ibunya ya.
Kita akan kewalahan untuk menghandle dia gitu.
Lagian kayaknya nggak pantas ya.
Baru ditinggal sama suaminya udah jalan lagi sama laki-laki lain.
Nggak apa-apa kan ya, Wisnu?
Bisa lain hari kan ya?
Soalnya sekarang Mita lagi nggak bisa diganggu gugat.
Ya udah mendingan kamu jalannya sama aku aja, aku temenin ya.
Ya hitung-hitung sebagai ucapan terima kasih aku karena.
Kamu sudah menemukan Vino.
Papa kan bahagia sekali karena kamu telah menemukan cincinnya yang hilang.
Udah nggak pakai tapi-tapian.
Lagi pula yang namanya ibu-ibu harusnya banyakan di rumah.
Masa ibu-ibu udah punya anak?

mas aku pergi dulu ya mas
mas aku pergi dulu